Gugatan 1 tahun penjara terhadap Valencia, ibu rumah tangga berusia 45 tahun, kini menjadi sorotan publik.
Terdakwa merupakan ibu dua anak yang digugat oleh mantan suaminya sendiri.
Malah dipidanakan. Suami mabuk-mabukan, dimarah, malah dipidanakan.
Ini perlu ibu-ibu se-Indonesia biar tahu.
Tidak boleh marah suami kalau suaminya pulang mabuk-mabukan.
Harus duduk manis, nyambut dengan baik.
Menurut terdakwa, suaminya Chan Yu Ching, pria asal Taiwan, tak hanya mabuk-mabukan, tapi juga telah melakukan KDRT psikis.
Banyak kebohongan di hukum ini. Dalam segi unsur kan ini.
Kan psikis ini kan hanya ucapan-ucapan kasar saja.
Dan di kita di daerah ini kan bermacam-macam kan kebiasaan, model Karawang, Bandung beda.
Kan. Ketika kita ngomong kasar di sini kan dianggap biasa.
Tapi kalau di Bandung kan lain lagi kan, gitu.
Gugatan 1 tahun penjara ini pun berbuntut panjang.
Jaksa Agung ST Burhanuddin telah memerintahkan Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Umum melakukan eksaminasi khusus.
Eksaminasi dilaksanakan di Gedung Kejaksaan Agung dengan mewawancarai 9 orang dari Kejaksaan Tinggi Jawa Barat, Kejaksaan Negeri Karawang, serta Jaksa Penuntut Umum.
Para jaksa yang menangani perkara ini akan dilakukan pemeriksaan fungsional oleh Jaksa Agung Muda Bidang Pengawasan.
Hasilnya, Asisten Tindak Pidana Umum Kejaksaan Tinggi Jawa Barat dicopot dari jabatannya.
Kejaksaan Agung juga menemukan bahwa Kejaksaan Negeri Karawang maupun Kejaksaan Tinggi Jawa Barat tidak memiliki sense of crisis.
Tidak memahami pedoman tuntutan pidana perkara.
Serta tidak mempedomani 7 perintah harian Jaksa Agung.
Kasus Valencia kini diambil alih oleh Kejaksaan Agung.